Bangunan hancur dan puing-puing berserakan pada Minggu.
Pasca serangan udara menghantam Masjid Bilal di Deir al-Balah, Gaza pada malam sebelumnya.
Serangan di Camp Nuseirat ini menewaskan sedikitnya 13 orang dan melukai beberapa warga lainnya.
Militer Israel semakin menggencarkan serangan udara di jalur Gaza termasuk wilayah selatan.
Di mana menjadi tempat ribuan orang melarikan diri karena dianggap sebagai wilayah yang lebih aman.
Namun, kenyataannya tidak sesuai dengan harapan para pengungsi.
Serangan lain juga terjadi di wilayah dekat rumah sakit terbesar di kota Gaza.
Di mana ribuan orang yang membutuhkan bantuan semakin memenuhi tempat pelindungan resmi yang aman di tengah kepungan.
Di hari yang sama, warga mencari barang-barang berharga yang tersisa di bawah reruntuhan rumah.
Akibat serangan udara Israel di Khan Yunis, jalur Gaza.
Sambungan internet dan telepon baru saja dipulihkan pada Minggu.
Setelah serangan Israel memutus sebagian besar komunikasi di wilayah tersebut sejak Jumat malam.
Dikutip dari EPI, memasuki hari ke-23 konflik Israel-Hamas,
Menjadi yang paling mematikan.
Dari lima perang di Gaza.
Kementerian Kesehatan Palestina mengatakan lebih dari 8.000 warganya telah tewas.